Keluarga besar redaksi CNN Indonesia dan Trans 7 berduka.
Hari ini kami kehilangan anchor, senior producer.
Rekan kerja sekaligus sahabat kami Taufik Imansyah.
Taufik Imansyah atau yang akrab disapa Kang Oo ini meninggal.
Karena sakit pukul 11 lewat 10 waktu Indonesia Barat di Bandung.
Kebenaran. Kewajiban para jurnalis adalah menyampaikan kebenaran.
Taufik Imansyah lahir di Bandung pada 16 Juli 19.
Pemenang Mojang Jajaka Jawa Barat 2003 itu mengawali karirnya.
Sebagai penyiar radio di Bandung.
Setelah lulus dari Sekolah Tinggi Pariwisata Bandung,
Almarhum yang dikenal dengan panggilan Oo.
Kemudian menjadi pembawa berita di stasiun TV lokal di Bandung.
Karirnya berlanjut di tahun 2006 saat bergabung dengan Trans 7.
Dan hingga akhir hayatnya di CNN Indonesia.
Selain
Mengerjakan liputan yang beragam.
Taufik pun sempat menjadi wartawan kepresidenan selama 3 tahun.
Pada masa Presiden ke-6 Susilo Bambang Yudhoyono.
Dan terakhir, Taufik bertanggung jawab untuk program redaksi CNN Indonesia.
Yang tayang di Trans 7 sebagai senior producer dan anchor.
Selama di CNN Indonesia, Taufik mengawal program redaksi dan Prime News. Taufik Imansyah dikenal sebagai sosok yang humoris.
Selama berkarir di Transmedia, Taufik selalu menjalankan tugasnya dengan penuh dedikasi.
Tanggung jawab. Selamat jalan, Taufik Imansyah.
Kamu akan selalu ada di hati kita semua.